Sebelumnya, Wakil Menteri BUMN Kartika Wirjoatmodjo mengatakan jembatan lengkung atau longspan LRT Jabodebek khususnya bagian Gatot Subroto hingga Kuningan salah desain.
Wamen BUMN Kartika menyebut pihak Adhi Karya sudah membangun jembatannya namun tidak melakukan tes terhadap sudut kemiringan keretanya.
Akibatnya rangkaian kereta yang melewati longspan tersebut harus belok dengan kecepatan rendah atau pelan.
Kartika menyebut jika tikungannya lebih lebar, kereta LRT bisa belok dengan kecepatan yang sedikit lebih cepat.
Karena sudah terlanjur dibangun, alhasil kecepatan kereta hanya jalan dengan 20 km per jam saat melewati jembatan Lengkung Gatsu Kuningan.
Dan sementara itu Ketua Badan Kejuruan Teknik Perkeretaapian Persatuan Insinyur Indonesia Hermanto Dwi Atmoko menjelaskan longspan LRT.
Gatsu Kuningan memiliki total panjang 321 meter yang terdiri dari tiga bentang.
Di mana benteng yang berbentuk melengkung memiliki panjang 148 meter dengan jari-jari lengkungan kecil 115 meter.
Dan menurutnya, Trace LRT Jabodebek ini menyesuaikan penetapan dari Kementerian Perhubungan.
Kemudian konstruksi longspan di Kuningan dengan jari-jari 115 meter.
Karena mengingat kondisi lapangan.
Dan mengikuti trase jalan raya.
Sehingga tidak mungkin lagi dibuat lebih besar.
Karena ada gedung-gedung tinggi di sekitarnya.
Kemudian konsekuensi dari berjalan dengan lingkup kecil adalah harus dengan kecepatan rendah.
Dan suaranya juga kenceng.
Suara bisa juga diatasi dengan menggunakan pelumas.
Kalau pertama kecepatan tidak bisa ditambah lagi ya.
Karena memang sudah ketentuan tadi.
Ada ketentuan dalam permen dan ada standarnya.
Tapi dari toh hanya 100-200 meter.
Dan pengaruh sepanjang daripada 40 meter kan.
Kilometer, tidak ada artinya.